Kita ke informasi lainnya, malam pemilihan Putri Indonesia 2018 diselenggarakan di Plenary Hall JCC Jakarta Jumat 9 Maret 2018.
Dalam acara ini hadir 39 finalis dari 34 provinsi dari seluruh Indonesia.
Grand Final Pemilihan Putri Indonesia 2018 menghadirkan 9 anggota Dewan Juri yang beberapa di antaranya tokoh penting.
Seperti Menpora Imam Nahrawi, Ketua DPR RI Bambang Soesatyo, serta Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Malam Puncak Putri Indonesia 2018 juga semakin spesial karena dihadiri Miss Universe 2017 Demi Leitner Peters.
Setelah melewati persaingan yang cukup sengit dan melalui beberapa tahap penjurian yang ketat, mulai masa karantina, tes psikologi hingga deep interview.
Finalis dari Bangka Belitung, Sonia Fergina berhasil merebut mahkota Putri Indonesia 2018.
Dan ia menyisikan dua pesaingnya finalis dari Banten dan Kalimantan Barat.
Penjurian itu berbasiskan antara lain dari laporan perilaku selama anak-anak di dalam masa karantina 10 hari, kemudian ada tes psikologi juga yang mereka harus ikuti semuanya, dan yang terakhir, maaf, masih ada deep interview lagi 2 hari yang lalu, dan yang terakhir adalah penampilan mereka pada hari ini.